Pertama, saya ingin ucapkan terima kasih atas kehormatan yang besar diberikan kepada saya.
Untuk hadir di acara Halal Bihalal PBNU.
Dan juga tidak hanya undangan, tapi undangan yang diakui sebagai keluarga daripada Nahdlatul Ulama.
Memang saya merasa dekat dengan NU dari sejak muda.
Karena orang kalau bertanya kenapa seorang prajurit atau seorang tentara itu dekat sama kiai.
Sebenarnya itu sangat-sangat sederhana.
Karena seorang prajurit itu dari muda.
Sering dikirim ke daerah berbahaya.
Menghadapi maut.
Jadi kalau orang menghadapi maut itu yang dicari kiai.
Jadi tidak usah aneh kenapa saya merasa dekat sama NU.
Kebetulan ya di sekitar waktu saya bertugas di Jawa Barat.
Memang kiai-kiainya banyak yang NU.
Dan ini saya kira berlaku ya Pak Panglima dan Pak Kapolri.
Kita ini profesinya selalu menghadapi bahaya.
Makanya tidak aneh kalau polisi dan tentara itu selalu yang dicari kiai.
Yang Kristen pasti yang dicari pendeta dan pastor.
Karena kita tidak tahu, mungkin ini saat-saat terakhir kita di.
Dunia ini, kan begitu. Ya.

Nggak begitu bagus, begitu kita pulang tugas selamat.
Nah, kadang-kadang yang dikunjungi bukan kiai dulu.
Kalau menghadapi saat kritis yang dicari NU.
Jadi saya masih utang.
Saya masih utang, tidak datang ke beberapa pesantren-pesantren penting.
Yang kemarin banyak merestui perjuangan kami.
Saudara-saudara sekalian, terima kasih.
Dan dalam suasana halal bihalal.
Kami mohon maaf lahir dan batin.
Atas mungkin kekurangan-kekurangan kami.
Kesalahan-kesalahan kami, salah tutur.
Dalam berkata, bertindak dalam saat-saat yang lalu.
Kami mohon maaf dan kami sangat-sangat berterima kasih.
Atas tadi pernyataan komitmen.
Bahwa NU, keluarga besar.
NU akan mengawal dan mendukung pemerintah yang akan datang.
Saudara-saudara sekalian, berkali-kali.
Saya mengatakan bahwa saya maju kemarin itu.
Meminta mandat dari rakyat.
Sebagai rasa tanggung jawab saya.
Bahwa saya merasa dapat berkontribusi.
Untuk memberi solusi-solusi terhadap.
Tuntutan dan tantangan yang dihadapi oleh bangsa dan rakyat kita.
Saya bergabung dengan Pak Jokowi.
Walaupun kita telah berseberangan, berkompetisi dengan tajam selama.
Begitu beliau mengajak saya.
Saya kira saya berpikirnya itu mungkin hanya setengah jam.
Dan saya mengatakan saya gabung.
Bahwa tantangan yang dihadapi oleh bangsa kita sekarang.
Tidak semakin mudah dan tidak semakin sederhana.
Dengan ajakan Pak Jokowi untuk bergabung.
Dengan saya masuk ke pemerintahan.
Tugas penerima kepercayaan rakyat.
Benar-benar sungguh-sungguh harus.
Untuk keselamatan seluruh bangsa Indonesia.
Ditanya waktu saya mau maju atau tidak 2024.
Saya terang-terangan mengatakan saya maju.
Direstui dan didukung oleh Pak Joko Widodo.
Kita butuh komitmen keberlanjutan.
Investasi-investasi uang rakyat.
Apakah semuanya sudah bagus?
Mencari solusi-solusi yang lebih.
Tentu itu harus kita lakukan.